Presiden Joko Widodo meminta jajaran kepolisian untuk memperketat penjagaan di SPBU Kota Palu dan Donggala, Sulawesi Tengah.
Penjagaan ini penting untuk menjaga rantai kegiatan ekonomi di dua kota yang terkena dampak gempa.
Presiden juga memerintahkan pengiriman genset sebagai pengganti gardu listrik yang belum berfungsi.
Presiden juga terus mengirim logistik bantuan membawa barang kebutuhan pokok.
Ini loh, yang paling penting itu adalah penanganannya yang cepat, yang segera menyelesaikan masalah-masalah yang ada di lapangan.
Contoh kemarin alat-alat berat, tadi malam sudah masuk, hari ini sudah mulai bekerja alat-alat berat itu.
Kemudian BBM juga sudah masuk, tetapi problemnya adalah SPBU-nya ininya rusak, alatnya rusak.
Sehingga proses mendistribusikan.
Masyarakat ini masih sedikit masalah, tapi moga-moga hari ini, sore ini mungkin bisa terselesaikan.
Karena ada kayak SPBU portable yang baru diarahkan ke Palu dan sekitarnya.
Saya kira yang paling penting menurut saya penanganan yang cepat, bukan hanya masalah prosedur, bukan hanya masalah administrasi.
Ini bencana apa, ini bencana apa.
Kemudian juga tadi malam saya sampaikan kepada Kapolri dan
Panglima agar penjagaan di SPBU, pusat-pusat ekonomi itu diberikan.
Sehingga nanti semua toko bisa buka dan ekonomi kembali normal.